Dia tahu dari mana alamat kantor ini?
Aduh, mampus deh gue.
Masih ingat sama saya kan?
Oh, tentu dong.
Oh iya, yang ketemu di kafe itu kan?
Hai Adriana cantik.
Kamu udah di mana? Udah on the way dong ke sini.
Kamu tahu nggak?
Ini Adriana udah jalan kok, Tante.
Adriana kan gak mau ngecewain tante.
Yaudah cepetan ya, tante tunggu nih ya.
Mas B pasti pengen ikutan.
Aku pergi sekarang.
Dari rumahnya juga dia ngotot banget pengen ikutan.
Udah sebelah pergi.
Mudah-mudahan masih keburu.
Kok teleponnya ada di sini ya?
Mungkin dia ke toilet.
Tasnya nggak ada.
Masa ke toilet bawa
Pasti dia pergi dan handphonenya ketinggalan.
Maklum anak zaman sekarang banyak galau, banyak lupanya.
Diamanin dulu aja lah.
Kamu lihat nggak Adriana keluar dari ruangan ini?
Atau dia lewat ruangan kamu gitu keluar ke kantor ini?
Iya, enggak. Tadi saya dari dalam, Pak. Jadi saya nggak lihat.
Kamu kan sekretarisnya, masa kamu nggak tahu?
Iya betul, saya nggak lihat, Pak. Mari, Pak.
mak duduk sini ya
Gak apa-apa.
Kok lu gampang banget sih marahnya?
Gak mau dengerin penjelasan gue lagi.
Kok gak nyampe nyampe juga?
Katanya udah jalan.
Jalan lewat mana ya?
Tunggu sebentar ya sayangnya.

Angkat.
kayu aja ya pressure
tiba tiba memandang pacarnya
Enggak.
Teleponnya.
Oke, oke. Saya nyerah.
Eh, suaranya kok cowok.
Halo, maaf, apakah ini nomor teleponnya Adriana?
Oh iya, betul betul. Ini handphonenya Adriana.
Tapi Adriana sudah meninggalkan ruangan.
Sekarang dalam perjalanan ke sana.
Mungkin beberapa menit lagi sampailah ke sana.
Maksudnya boleh saya lihat pemotretan Adriana?
Oh, boleh banget, aduh seneng banget.
Papi mau main-main ke sini.
Ya silahkan, silahkan, Pi.
Boleh banget ya.
Oke, kalau begitu boleh minta alamatnya?
Oh, boleh boleh, dicatat ya, Pi, ya.
Jalan Cinta Damai nomor 1.
Oke, sangat jelas. Terima kasih.
Ditunggu ya Papi, hati-hati ya Pi.
Kamu tahu ada kabar gembira?
Si papinya Adriana mau dateng loh ngeliat pemotretan katanya.
Tunggu ya, Mama mau siapin studio dulu ya.
Udah dong, Re.
Senyum dong, jangan jadi sedih gitu.
Gue yakin kok pasti ada jalan terbaik buat lo.
Yang jadi lemah ya.
Lo tenang aja, Raya.
Gue juga udah gak mau mikirin hal hal kayak gitu lagi.
Gue jadi kayak gak ada semangat hidup cuma gara-gara satu cowok.
Dan cowok banyak di dunia ini.
Ya ini emang gue lemes karena dari tadi pagi. Kan gue udah bilang sama lo gue gak enak badan.
Dari tadi pagi kelihatan pucat banget.
Kayak mau sakit.
Yaudah Gih, lo istirahat deh. Ya.
Tante Marissa, aku udah.
kamu udah nungguin aku
Kamu udah nungguin aku ya.
Lama banget ya, Boy ya.
Aku tahu Boy.
Pasti mama kamu ninggalin kita berduaan di sini ya, Boy ya?
Mama kamu pengertian banget sih, Boy.
Kamu udah dateng akhirnya.
Aduh, ayo kita ke studio.
Jadwal tante padat sekali.
Maaf ya Tante, tadi telat karena aku naik taksi.
Terus supir taksinya nggak berani ngebut, jalanan.
Udah tua, Tante.
Yang penting kamu udah ada di sini.
Sekarang kita ke studio.
Mas B bisa ada di sini?
Dia tahu dari mana alamat kantor ini?
Aduh, mampus deh gue.
Masih ingat sama saya kan?
Oh, tentu dong.
Saya masih ingat.
Oh iya, yang ketemu di kafe itu kan?
Iya.